Skuter yang dimodifikasi dengan mesin elektrik ini siap dipacu di jalan dengan kecepatan 85 km per jam.
Konversi mesin sepeda motor berbahan bakar minyak dimulai dengan pencopotan mesin konvensional.
Dan dilanjutkan dengan pembersihan dan pengecatan kerangka sepeda motor.
Proses pemasangan motor elektrik hanya butuh waktu 4 jam.
Menjadi sepeda motor elektrik, skuter ini 27 kg lebih ringan.
Selain skuter, bengkel modifikasi sepeda motor di Medan, Sumatera Utara ini.
Juga telah mengkonversi mesin sepeda motor Yamaha RX King menjadi elektrik.
Kendaraan roda 2 yang dikenal menghasilkan asap tebal ini jadi bebas polusi.
Bahkan nyaris tak bersuara saat melaju di jalanan.
Menurut pemodifikasi sepeda motor, Siarkansyah Singarimbun,
Sepeda motor listrik lebih hemat daripada yang berbahan bakar minyak.
Sepeda motor dengan
Energi listrik, kemudian dibandingkan dengan yang energi fosil.
Bahwa ini dari Medan menuju Bali, mungkin bisa diceritakan, Pak.
Oh ya, ada dua pengalaman menarik tuh ya.
Yang dari Jakarta ke Bali VWD.
Satu sudah dikonversi, satu masih konvensional fosil.
Sampainya itu sama 3 hari 2 malam.
Sementara yang konversi listrik itu 100 ribuan.
Pengalaman kedua, 5 hari keliling-keliling kota Jakarta.
Nggak ada keluar biaya ternyata.
Syarkansyah mengatakan.
Naiknya harga BBM subsidi membuat permintaan mengkonversi mesin sepeda motor.
Berbahan bakar fosil ke elektrik meningkat.
Namun, untuk uji kelayakan,
Kendaraan masih harus dikirim ke Jakarta.
Ongkos kirim kendaraan pergi pulang Jakarta Medan ini.
Membengkakkan biaya modifikasi hingga jutaan rupiah.
Belum lagi soal waktu.
Karena proses ini membutuhkan minimal 14 hari.
Syarkansyah berharap proses perizinan dan uji kelayakan dapat dilakukan di daerah.
Ada di luar Jakarta dan harapannya seperti apa?
Oh ya, jadi kita banyak-banyak bersyukur dulu ya sama pemerintah ya.
Jadi dia itu lagi membantu kita akselerasi percepatan energi terbarukan.
Pada saat ini adalah konversi konvensional motor jadi motor listrik.
Mereka bisa bantu kita untuk ngurus surat-surat, nanti keluar plat biru.
Tapi ada kendala, masih hanya berlaku proses ini di Jakarta.
Kita di daerah ini masih kesulitan. Jadi walaupun bengkel kita sudah terverifikasi.
Sudah dapat sertifikasi, untuk uji kelayakannya harus dikirim lagi ke Jakarta.
Nah, harapan maunya di lokal kita udah bisa.
Supaya dengan samsat terkait di lokal kita, kita bawa motor hasil konversi kita.
Ya bisa juga diurus keluarnya plat.
Misalnya kayak di Medan, BK gitu.
Ini sampai hari ini masih plat.
Dengan itu harapannya bisa lebih banyak ya, Pak?
Oh ya, kalau itu bisa dilakukan dalam waktu jangka pendek ini.
Aku rasa ini sesuatu hal yang sangat seksi untuk dilakukan.
Terutama dengan plat-plat merah ya.
Kan sekarang udah ada instruksi untuk plat merah segera melakukan konversi ke listrik.
Jadi kalau itu memang sudah bisa kita lakukan di kota kita sendiri.
Pasti plat merah itu segera menjadi motor listrik.
Saat ini untuk mengkonversi sepeda motor berbahan bakar minyak ke motor listrik,
Dibutuhkan biaya 18 hingga 25 juta rupiah.
Biaya itu termasuk biaya perawatan selama 5 tahun.
Biaya izin kelayakan kendaraan sendiri hanya Rp500.000.
Tanpa ada pajak kendaraan tahunan.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.